Ya, bagaimana perkembangan terkini soal Cikbul dan apa langkah pemerintah mencegah timbulnya korban keracunan baru?
Sudah bersama kita Anas Ma'ruf, Direktur Penyehatan Lingkungan Kementerian Kesehatan RI.
Selamat malam Pak Anas.
Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat selalu.
Pak Anas, bagaimana informasi terakhir soal jumlah pasien akibat mengonsumsi es cikbul ini?
Apakah ada pertambahan jumlah anak yang kemudian keracunan ice smoke alias es cibul?
Ya, terkait dengan jumlah kasus, selama ini kita terus memantau ya.
Terus memantau baik itu dari rumah sakit maupun juga dari puskesmas.
Kita sudah punya salurannya selama ini.
Jadi segala sesuatu peningkatan baik penyakit maupun juga kejadian-kejadian yang lain itu ada.
Kita punya namanya posko untuk sistem kewaspadaan dini dan respons.
Atau dalam bahasa Inggris kita sebut dengan Public Health Emergency of Operation Center.
Nah, ini kita memantau kejadian-kejadian yang dilaporkan dari Dinas Kesehatan maupun juga Puskesmas ya kepada kita.
Nah, sampai saat ini ada 4 lokasi yang melaporkan ya.
Jadi dulu pada waktu bulan Juli pertama dilaporkan.
Tetapi ini kasusnya adalah bukan karena mengkonsumsi.
Tetapi cikbul yang belum sempat dimakan itu mengeluarkan api.
Sehingga sempat membakar bagian tubuh anak tersebut.
Nah, kemudian kasus yang dilaporkan berikutnya adalah memang dari Tasikmalaya sekitar bulan November.
Itu ada, memang ada 23 orang yang dilacak.
Tetapi hanya 7 sebenarnya yang mengeluarkan gejala.
Yaitu mual, muntah, sakit perut, pusing ya.
Sedangkan yang lain tidak mengalami gejala.
Kemudian juga ada laporan yang dari Bekasi itu yang tadi ditayangkan.
Jadi anak umur
Tahun dan kemudian setelah makan cikbul.
Sakit perut yang luar biasa.
Sampai kemudian dibawa ke rumah sakit.
Dan kemudian dilakukan tindakan tadi.
Karena ada perforasi atau ruptur atau dalam bahasa awam adalah terjadi kebocoran ya pada lambungnya.
Kemudian juga ada kasus laporan dari Jawa Timur.
Di Jember ya kita juga sedang pantau ini kasusnya.
Nah, sampai saat ini kita sedang.
Apa namanya, terus ya.
Setelah mengeluarkan edaran dan juga melakukan sosialisasi.
Pada seluruh dinas kesehatan provinsi, kabupaten, juga puskesmas, termasuk juga rumah sakit.
Dan juga KKP dan PTKL.
Kita mengharapkan agar segala sesuatu yang terkait dengan akibat mengkonsumsi sipul ini dilaporkan.
Sampai saat ini belum ada. Jadi sampai tadi kasus yang tadi di Jember.
Ada laporan baru di Jakarta tapi ringan dan anaknya ini tidak bergejala.
Itu laporan-laporan yang kami dapatkan dari posko PHOC.
Baik, Pak Anas, mungkin masyarakat harus diingatkan kembali.
Apa saja ancaman dalam mengonsumsi es cikbul ini?
Seserius apa sebetulnya gejala yang dialami anak-anak?
Apakah tadi kebocoran lambung ini sudah merupakan dampak yang paling parah akibat mengonsumsi cikbul?
Atau ada yang lebih parah lagi?
Jadi tadi sudah disebutkan juga dalam liputan-liputan ya.
Dan banyak juga sudah disampaikan di berbagai media.
Akibat yang ditimbulkan dari timbul ini adalah karena penggunaan nitrogen ya.
Kalau pangannya tidak apa-apa, jadi ciki atau snacknya tidak masalah.
Persoalannya adalah ketika dicampur dengan nitrogen cair.
Nah, nitrogen cair ini adalah berbentuk gas yang kemudian dibekukan dengan suhu minus.
Dan itu tentu dingin.
Nah, kemudian kerusakan yang terjadi adalah karena physical hazardnya.
Jadi bukan karena zat nitrogennya.
Tetapi karena physically dari nitrogen cairnya yang dingin tadi.
Sehingga luka yang disebabkan itu karena radang dingin atau radang luka bakar yang disebabkan karena suhu dingin.
Atau disebut dengan korban.
Nah, ini bisa terjadi pada kulit,
Pada mukosa yang dilewati oleh nitrogen cair.
Karena ketika mengkonsumsi cikbul itu belum tentu semuanya menguap ya.
Kalau semua nitrogen cair yang ada di pangan jajanan tadi sudah menguap, relatif tidak menimbulkan masalah.
Tidak bergejala ya.
Tetapi begitu di dalam jajanan ojek yang dimakan ini masih mengandung residu dari nitrogen.
Inilah kemudian berisiko.
Karena ini dingin dan kemudian mukosa saluran pencernaan baik mulai dari kerongkongan, kemudian lambung dan usus itu kan juga relatif lebih rawan. Ya.
Sehingga ini bisa menimbulkan masalah dan berbahaya.
Bisa sampai menimbulkan perforasi.
Robek pada saluran pencernaan.
Baik itu di lambung maupun di usus.
Inilah yang kita upayakan.
Kemudian juga menghirup uap juga relatif berbahaya.
Apalagi bagi mereka yang sudah punya.
Nah, mengingat dari ini maka kemudian kita mengharapkan dan memberikan edukasi ya.
Kepada masyarakat, terutama orang tua.
Karena ini yang disasar adalah anak-anak ya.
Dari beberapa korban Cikbul ini ya.
Itu adalah anak-anak rata-rata 4 sampai 12 tahun.
Jadi memang yang tertarik pada jenis pangan jajanan cibuli ini adalah anak-anak.
Nah, itulah yang kemudian kita harapkan.
Melakukan edukasi pada masyarakat.

Apakah ada bahaya lain, Pak Anas? Ya, kalau nitrogen ini kan sebenarnya zat yang normal di udara ya.
Nah, sesungguhnya secara normatif itu tidak berbahaya nitrogen ini.
Bahkan nitrogen ini boleh digunakan sebagai zat penolong ya, atau bahan penolong dalam pangan.
Tetapi dengan catatan ketika dikonsumsi pangan tersebut itu zat nitrogennya harus nol ya, artinya sudah menguap semuanya.
Nah, kalau sudah menguap semuanya, maka pangan yang ketika diolah itu menggunakan nitrogen tidak berbahaya.
Nah, yang menjadi persoalan adalah saat ini kan banyak di pelaku usaha yang kemudian menggunakan ini untuk jajan pangan.
Dan itu sensasinya yang diharapkan, karena sensasinya yang dijual ya, dengan kalau istilah umumnya itu anak-anak itu katanya nafas naga.
Nah, inilah yang kemudian yang terjadi dan itu berisiko.
Karena ternyata ada beberapa kasus yang disebabkan ini.
Dulu pada awal-awal barangkali masih jarang ya, sehingga tidak ada kasus yang dilaporkan.
Sampai tahun 2021 itu kami cek lagi tidak ada laporan kasus terkait dengan keracunan pangan akibat cekul ini.
Kejadian baru dilaporkan atau terjadi pada tahun 2020.
Ini karena maraknya penggunaan nitrogen cair yang dicampurkan dengan pangan.
Jajanan siap saji.
Dan itu saat ini sudah banyak beredar di masyarakat ya.
Oleh pedagang keliling, di pasar pasar malam, kemudian di event-event tertentu, keramaian, dan sebagainya.
Nah, inilah yang kemudian kita melalui surat edaran Kementerian Kesehatan.
Ada beberapa hal yang kita titik beratkan.
Yang pertama adalah bahwa kita harus berikan edukasi ya kepada masyarakat supaya tidak mengkonsumsi cekul ini.
Kemudian yang kedua juga edukasi dan pengawasan kepada para pelaku usaha yang menggunakan.
Cikbul ya, atau yang berdagang cikbul yang menggunakan nitrogen cair pada pangan jajanan ya.
Dan kemudian kita juga meminta kepada teman-teman di daerah.
Baik itu provinsi, kabupaten kota maupun juga puskesmas.
Kalau ada laporan segera dilaporkan kepada pusat.
Nah, surat edaran sudah dikeluarkan oleh Kemenkes.
Himbauan untuk tidak menggunakan nitrogen cair pada makanan dan kepada dinas kesehatan setempat.
Untuk melakukan pengawasan.
Apakah menurut Pak Anas ini sudah cukup sebetulnya?
Tentu kita akan melakukan langkah-langkah berikutnya ya, kita pantau.
Jadi setelah ini kan tadi kita bergerak cepat.
Jadi begitu November ada kasus, kemudian ditambah dengan satu kasus baru yang di Bekasi di akhir.
Maka langsung kita melakukan tindakan.
Pertama adalah kita melakukan koordinasi karena ini sebuah penyakit yang relatif baru.
Bisa dengan pakar-pakar berdiskusi, dengan kementerian lembaga juga melakukan koordinasi rapat.
Kemudian juga dengan Badan POM ya, kita juga melakukan koordinasi.
Dan kemudian langkah pertama adalah kita mengeluarkan surat edaran.
Kemudian juga melakukan sosialisasi pada petugas ya, sehingga saat ini sudah bergerak.
Jadi dinas kesehatan baik provinsi, kabupaten kota, puskesmas ya.
Bersama sudah bergerak melakukan pengawasan di lapangan ya.
Untuk mengecek kepada para pedagang yang memperjualkan cebol ini.
Demikian juga semua kasus yang ada laporan selalu dilakukan investigasi.
Dicari apa namanya penyebabnya atau pembeliannya di mana dan sebagainya.
Kemudian juga saat ini secara bersamaan melakukan edukasi-edukasi.
Terutama di sekolah-sekolah, pondok pesantren ya.
Karena memang sasaran dari pedagang cebol ini kan terutama pada usia anak-anak.
Tentu kita akan melakukan lebih lanjut lagi ya.
Jadi kita koordinasi juga nanti dengan kementerian lembaga terkait dengan peredaran.
Nitrogen cair, kemudian juga kita selalu memantau kembali kasus-kasus apakah ada.
Jadi saat ini sudah aktif bergerak ya di seluruh Indonesia.
Melakukan pemantauan dan pengawasan terkait dengan perdagangan cipul ini.
Baik, yang jelas Dinas Kesehatan Jawa Barat sudah mengeluarkan status darurat medis untuk Cikbul ini.
Bagaimana kemudian dengan daerah lain?
Apakah mungkin idealnya seperti itu, ada darurat medis juga?
Sesuai dengan aturan yang ada.
Jadi kita punya Permenkes nomor 2 tahun 2013 tentang KLP pangan.
Itu kewenangannya diserahkan kepada masing-masing daerah ya.
Sama seperti juga KLB yang lain, itu diserahkan kewenangannya kepada daerah.
Jadi kita lihat dulu daerah apakah kasusnya banyak.
Seperti apa kejadiannya.
Besarannya seperti apa, epidemiologinya seperti apa.
Kemudian nanti kan apakah.
Kegawat darurat dan sebagainya.
Itu kewenangan dari daerah.
Kemudian kalau misalnya kabupaten kota.
Peluang antar kabupaten sebuah provinsi silakan tiga provinsi berwenang.
Nah, kita dari pusat selalu memantau perkembangannya.
Dan tentu akan melihat dan kemudian terus mengumpulkan data sehingga seperti apa besaran masalah terkait dengan CPOD ini.
Mudah-mudahan dengan langkah-langkah yang sudah kita lakukan ya.
Dengan pengawasan ketat ya.
Kemudian juga memberikan edukasi.
Baik bagi masyarakat maupun juga pedagang.
Kita harapkan tidak ada lagi kasus-kasus baru.
Terkait dengan keracunan pangan akibat mengkonsumsi cibul ini.
Oke, tapi faktanya Pak Anas sudah timbul korban.
Mengapa kemudian Kementerian Kesehatan tidak sekalian saja mengeluarkan larangan misalnya?
Ya, jadi kan nitrogen cair ini memang diperbolehkan.
Ya, sebenarnya bukan pangan ya.
Sekali lagi, nitrogen ini bukan bahan pangan.
Dia memang digunakan di industri, misalnya terkait dengan.
Laboratorium.
Termasuk juga diperbolehkan dalam industri pangan.
Yaitu sebagai bahan penolong.
Kalau ini dilakukan dengan SOP yang baik,
Ya, sesuai dengan panduan yang ada.
Semuanya dilakukan oleh profesional.
Kemudian juga dengan aturan aturan tertentu.
Maka ketika pangan yang diolah dengan menggunakan nitrogen,
Itu tidak bermasalah karena apa, nitrogennya sudah nol.
Ya, tidak ada residu yang tersimpan di sana.
Ini soalnya kan sekarang ketika kemudian digunakan di masyarakat luas ya.
Ada pedagang-pedagang yang melakukan itu.
Nah, langkah pertama kita tentu apa namanya?
Mengimbau dan merekomendasikan untuk tidak menggunakan nitrogen cair ini.
Terutama pada pangan siap saji untuk jenis jajan pangan ya.
Yang terutama di non restoran.
Nah, tentu kita akan melihat bagaimana perkembangannya.
Oke, bagaimana kemudian terakhir Pak Anas.
Langkah ke depannya ini untuk menghindari timbulnya korban baru.
Kalau memang larangan memang belum akan dikeluarkan oleh Kemenkes.
Iya, jadi sekali lagi saat ini kita sudah turun ke secara aktif ya di lapangan. Jadi di
Kesehatan, kantor kesehatan pelabuhan.
Puskesmas, bersama Badan POM turun ke lapangan untuk melakukan pengawasan.
Kemudian satu sisi yang lain juga kita tadi meningkatkan edukasi-edukasi kepada masyarakat.
Kemudian pengumpulan pengumpulan data sudah kita laksanakan ya.
Untuk melihat besarannya seperti apa.
Dan tentu kita juga akan melakukan koordinasi dengan kementerian lembaga terkait.
Termasuk juga Badan POM untuk selalu mengawasi.
Termasuk juga kita berkoordinasi dengan para pakar ya terkait dengan ini.
Karena kita perlu juga kajian-kajian terkait dengan ini.
Ya, silakan Pak Anas, saya masih mendengarkan.
Ya, apakah itu
betul betul hanya nilai nilai
Nitrogen cair saja yang digunakan atau mungkin jangan-jangan dicampur dengan lain dan sebagainya.
Sehingga menimbulkan persoalan-persoalan dalam.
Keracunan pangan akibat seafood ini.
Baik, yang jelas kita tunggu langkah-langkah cepat dan jitunya.
Agar tidak ada timbul korban baru lagi dari es Ciki Ngebul ini.
Anas Maruf, Direktur Penyehatan Lingkungan Kementerian Kesehatan RI.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.
Selamat malam, salam sehat, salam semangat selalu. Salam.
Sehat selalu.